Ngajar di Macan Putih juga kan?
Sama si Boy juga kan?
Lo kasih pesan sama si Boy.
Gue masih punya dendam sama dia.
Karena gara-gara dia.
Gue dulu masuk penjara.
Pergi ke sekolah sama Adriana, oke?
Ya, Rek, kalau kita ke sana udah pasti sepi lah.
Pasti pada bubaran semua.
Ya, setidaknya kan gue berusaha dulu, Yan.
Apa salahnya kan gue datang ke sana, siapa tau masih ada orang.
kayaknya gue emang harus kasih tau dia
Kasih tahu Reva deh.
Kalau gue itu mantannya Adriana.
Daripada Reva tahu dari orang lain.
Ada orang.
Pasti udah pada balik, Rek.
Eh, itu kayaknya masih ada orang deh.
Yaudah kalau gitu.
Gue coba tanya ke sana aja deh.
Kalian tunggu sini aja gak apa-apa.
Soalnya kalau rame-rame kan gak enak ya.
Mantan wali kelasnya Adriana yang dulu.
Ternyata ibu masih ingat ya sama saya.
Iyalah, masih ingat sama kamu.
Apalagi kamu sampai ngetop kan masuk TV.
Juara Olimpiade Matematika bukan?
Masih sama Adriana?
Saya sih udah gak sama dia, Bu.
Tapi kalau jodoh gak bakalan ke mana sih.
Yaudah deh, Ibu pulang duluan ya.
kalo ketemu adriana salam ya
boy itu tadi siapa
Itu si Boy gak kenal.
Tapi kan Boy lagi nyari tahu siapa mantan Adriana ngebantuin lo.
Ya ada guru lewat ditanya.
Terus Rev, udah gitu gimana lo tadi ngobrol-ngobrol sama orang di sana, ada yang ditemukan atau apa?
Tadi gue nanya tentang mantannya Adriana.
Kalian kenapa sih kok gitu banget mukanya?
Ya, kita penasaran lah.
Emangnya lu gak penasaran apa siapa mantannya Adriana itu?
Kita sih penasaran ya.
Aku penasaran banget. Iya.
Tapi kayaknya ibu yang di sana tadi tuh nggak tahu deh tentang mantannya Adriana.
Dia sih tahu Adriana, tapi dia nggak tahu pacarnya siapa.
Dia sih bilangnya.
Kemungkinan cowoknya itu nggak sekolah di sini.
Udahlah yuk kalau gitu kita balik ya.
Ini gimana ceritanya sih?
Tapi masa duduknya ini jauh-jauhan kayak gini?
Tadi diajak ngobrol juga jawabannya jutek.
Kayaknya kita cuma dimanfaatin doang nih.
Oh.
Gimana kalau kita manfaatin balik?
Gimana kalau kita pesen lagi?
Kamu berhasil mencegah mereka.
Kok gagal lagi sih, Lex?
Masalahnya tadi teman-temannya Boy pada datang.
Terus bukannya teman-teman lo juga banyak?
Udah lah, Lex.
Lo tuh gak usah alasan lagi.
Gue kecewa banget sama lo.
Harusnya gue gak kecewain Adriana.
lo tuh gak usah alasan lagi

lo tuh gak usah alasan lagi

Lo ngajar di Macan Putih juga kan?
Sama si Boy juga kan?
Siapa peduli lu?
Lo kasih pesan sama si Boy.
Gue masih punya dendam sama dia.
Karena gara-gara dia, gue dulu masuk penjara.
Kurang ajar ya lo.

Saya mencium bau aroma tidak benar nih si Kobar.
Kurawa.
Kamu teh sudah kolot, sudah tua.
Kudunya banyakin insaf, zikir, sholat.
Lo yang udah tua.
Gak tahu malu.
Kinanti sekarang nggak ada.
Apa lo udah gak inget lagi?
Hidup mati seseorang itu urusan Gusti Allah.
Lo gak perlu sok alim.
Kinanti nggak ada.
Karena tugas lo sebagai suami itu gak bener.
Lo gak bisa jagain dia dengan baik.
Gue jagain dia baik-baik.
Dan dia sekarang masih ada.
Jagain anaknya Kinanti.
di sini sampai
Aduh.
Ya, ini milik saya.
Lagi terjadi perkelahian.
Bapak bisa datang ke sini.
Iya, Pak, makasih.
Mama senang sekali ngeliat kalian berdua udah kompak lagi.
Udah jalan bareng lagi.
Justru kita juga seneng, Ma.
Ngeliat Abah itu perhatiannya.
Tulus banget ke mama.
Tadi kita juga rasa.
jalan bareng lagi